Penghuni apartemen Kalibata City Rabu pagi dikejutkan dengan sesosok jasad wanita.
Korban yang diketahui bernama Linda Astuti, warga Brastagi, Sumatera Utara.
Tewas dengan luka di bagian kepala saat dirinya terjun dari lantai 8 apartemen.
Dari hasil penyelidikan kepolisian, perempuan 35 tahun tersebut merupakan seorang model.
Perempuan bernama asli Linda Astuti ini biasa dikenal dengan nama Novi Amelia.
Kini jenazah model tersebut telah dibawa ke kampung halaman yang berada di Tebing Tinggi, Sumatera Barat untuk dimakamkan.
Kasus bunuh diri masih sering terjadi di banyak negara, termasuk Indonesia.
Dari data Badan Litbangkes Kementerian Kesehatan, kematian akibat bunuh diri banyak terjadi pada usia muda dan produktif.
Spesialis kedokteran jiwa Rumah Sakit IMC Alam Sutera Andri, faktor risiko bunuh diri paling banyak ditemukan pada pasien atau seseorang yang mengalami depresi berat. Seseorang yang memiliki ide untuk melakukan bunuh diri merupakan bagian gejala depresi. Bagi seseorang yang mengidap depresi, dapat menjalani terapi pengobatan, salah satunya psikoterapi. Sayangnya di Indonesia sendiri dari hasil penelitian dan riset kesehatan dasar dinyatakan bahwa yang mencari pertolongan itu tidak lebih dari 10% saja. Ya, ini yang menyedihkan ya. Jadi artinya teman-teman ini sudah mengalami gejala depresi, tetapi tidak mencari pertolongan ya secara profesional. Karena depresi itu sebenarnya bisa disembuhkan. Ya, ini yang paling penting harus ditekankan dan bisa memperbaiki kualitas hidup kita dengan baik. Jika Anda memiliki permasalahan hidup, jangan menyerah dan memutuskan untuk mengakhiri hidup. Anda tidak sendiri. Layanan konseling bisa meringankan keresahan yang ada. Pemerintah Indonesia pada
April 2020 meluncurkan layanan konseling psikologi sehat jiwa atau Sejiwa yang dapat
Dihubungi melalui nomor 119 ekstensi 8. Layanan konseling ini dapat membantu untuk masalah
Kesehatan jiwa. Kementerian Kesehatan menyarankan warga yang membutuhkan bantuan kejiwaan untuk
Langsung menghubungi profesional kesehatan jiwa di puskesmas atau rumah sakit terdekat.
Selain itu, masyarakat juga dapat menghubungi komunitas advokasi dan edukasi pencegahan.
Bunuh diri dan kesehatan jiwa yang ada di Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.